Dijemput ibunya dan adiknya, Ernando tiba di rumahnya di Perum Warnamukti Semarang pada Sabtu siang.
Ernando sempat menolak kedatangannya diliput media karena mengaku kelelahan usai bertanding di SEA Games dan ikut arak-arakan di Jakarta.
Ernando mengaku hanya sekitar sepekan istirahat di rumah untuk memulihkan kondisi.
Setelah itu ia akan bergabung klubnya di Persebaya Surabaya dan juga berlatih kembali dengan timnas.
Sehingga tidak ingin kepulangannya di Semarang dirayakan siapa pun di luar keluarga.
Ibu Ernando, Erna Yulia Lestari, mengaku bangga anaknya ikut berjuang mempersembahkan medali emas SEA Games untuk negara.
Erna menelpon anaknya sebelum final dari Tanah Suci karena sedang menjalankan ibadah umroh.
Minta apa nang doanya? Saya minta supaya medali emas, Mah.
Saya juga di sana sujud syukur sama Ka'bah benar-benar.
Bahwa saya minta yang terbaik buat anak saya.
Hernando merupakan tulang punggung keluarga setelah ayahnya meninggal dunia beberapa tahun lalu.